Bank Indonesia kembali menggelar program penukaran uang tunai untuk kebutuhan Ramadan dan Lebaran 2022.
Bank Indonesia telah menyiapkan 4.713 titik penukaran uang baru meliputi 449 layanan mobil keliling. Dengan ini secara resmi
Dan 4.264 kantor bank yang tersebar di Indonesia bagi masyarakat yang ingin menukar uang tunai baru.
Layanan penukaran uang tunai ini mulai 15 Maret hingga 5 April 2022.
Bank Indonesia bersama perbankan juga akan menggelar penukaran uang skala besar di Istora Senayan, Jakarta.
Pada 28 hingga 31 Maret 2025.
Bank Indonesia mengimbau masyarakat untuk tidak sembarangan menukarkan uang di jalanan selama periode Ramadan dan Idul Fitri.
Selama Ramadan Fitri merupakan periode di mana uang beredar cukup tinggi, rata-rata 25% dalam satu tahun peredaran.
Sehingga kami Bank Indonesia berkewajiban.
Memenuhi kebutuhan masyarakat tersebut.
Satu hal memang yang paling penting adalah kultur dan budaya masyarakat Indonesia selama Idul Fitri adalah menggunakan uang baru.
Oleh karena itu, Bank Indonesia memastikan dan menjamin pemenuhan kebutuhan uang untuk periode Ramadan Idul Fitri melalui program Serambi 2024 ini.